Virus yang terus bermutasi. Kita bahas malam ini.
Bersama narasumber juru bicara Kementerian Kesehatan, Pak Muhammad Syahril.
Salam sehat Bapak, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Syahril, bagaimana capaian vaksin Pak sejauh ini untuk mencegah kenaikan angka yang terus terjadi?
Ya, data vaksin 1 sudah 97%, kemudian vaksin 2 81,6%.
Dan alhamdulillah untuk booster kita sudah hampir 27%.
Setelah ada aturan wajib booster untuk memasuki pusat pusat keramaian.
Kemudian untuk melakukan aktivitas mobilitas, apakah ada peningkatan warga yang melakukan vaksin booster, Pak?
Betul. Jadi secara mobilitas terlihat dalam beberapa kegiatan yang kita monitoring.
Dan data hasil vaksinasi memang sudah mulai menaik, Mbak.
Jadi tadinya kan hanya 25%, sekarang sudah hampir 27%.
Saya kira ini salah satu upaya kita memberikan suatu pemahaman kepada seluruh masyarakat.
Dan juga menjadikan sebagai persyaratan ya dalam perjalanan maupun dalam masuk ke fasilitas publik ya.
Untuk vaksin itu adalah untuk perlindungan ya.
untuk menghasilkan vaksin
Untuk menekan tingkat keparahan jika terpapar atau terinfeksi.
Tapi bagaimanapun angka hari ini menembus 5.653. Apa yang terjadi sebenarnya, Pak Syahril?
Ya, sudah sejak awal kita sampaikan bahwasannya saat ini ada subvarian baru, ya.
BA4, BA5, dan juga sudah mulai ada BA2.
2.75. Artinya apa? Setiap mutasi subvarian baru itu akan menandai atau ditandai dengan suatu
Kenaikan kasus atau lonjakan kasus.
Seperti halnya Delta, Omikron, dan ini terjadi juga di seluruh negara yang lain ya.
Tapi alhamdulillah untuk yang subvarian baru BA4, BA5 ini tidak setinggi lonjakan di Delta maupun Omikron.
Ya, tetapi juga kita bersyukur bahwasannya tingkat keparahan BA4, BA5 ini juga tidak setinggi Omikron yang lalu.
Sehingga walaupun terjadi kenaikan kasus, walaupun saat ini kan kenaikan kasus masih fluktuasi ya.
Kadang-kadang naik, turun, naik lagi, dan hari ini menembus 5.000.
Nah, itu satu tanda bahwasanya kita memang masa pandemi yang ada subvarian baru.
Yang perlu kita waspadai dan juga kita tingkatkan protokol kesehatan kita maupun vaksinasi.
Yang menjadi bagian dari pengendalian COVID itu sendiri ya.
Subvarian baru ini apakah
Apakah juga diperkirakan bisa mempengaruhi lonjakan kasus seperti yang sebelumnya juga sudah dihitung oleh Kementerian Kesehatan dan pemerintah?
Jadi sebelumnya puncak kasus diperkirakan Juli minggu kedua.
Lalu kemudian bergeser lagi.
Lalu sekarang dengan ada subvarian baru yang lain yaitu 2.75 itu, Pak Syahril.
Apakah puncak kasusnya juga akan bergeser lagi, datang lebih cepat mungkin?
Jadi itu satu prediksi dari para epidemiolog dan pengalaman yang lalu ya.
Beberapa negara yang lain itu kenaikan kasus itu hampir sepertiga dari sebelumnya.
Nah, kalau kita sebelumnya adalah 60 ribu.
Maka diperkirakan adalah 20-an ribu perharinya untuk di puncak kasus itu.
Cuman hari ini kita belum melihat suatu kenaikan yang sangat sangat signifikan itu, Mbak ya.
Dan tentu saja ini bagian dari upaya kita bersama dan prediksi itu sudah kita perkirakan.
Untuk pengendaliannya, salah satunya begitu.
Pak Syahril, apa lagi kemudian langkah yang akan dilakukan pemerintah untuk pengendalian?
Apakah ada juga wacana atau rencana mungkin untuk melakukan pengetatan kembali?
Ya, saat ini kan sudah dilakukan pengetatan baik itu protokol kesehatan. Pergerakan ya, Mobilitas ya.
Ya, mobilitas itu untuk apa namanya, masker, cuci tangan, dan juga mobilitas masyarakat.
Dan juga persyaratan-persyaratan masuk.

Dan juga persyaratan perjalanan.
Itu salah satu bentuk kita memberikan suatu pengetatan agar kita dapat mengendalikan lonjakan kasus ini.
Sekaligus dengan vaksinasi itu kita bisa menekan keparahan ya.
Atau tingkat kesakitan dari orang-orang yang terpapar varian baru ini.
Pak Syahril, dari simulasi yang dilakukan pemerintah dengan masuknya beberapa varian baru,
Termasuk varian 2.75 ini, berapa banyak kasus positif yang akan dicapai di puncak kasusnya di Indonesia?
Ya, ini kita belum bisa memastikan, tetapi prediksi yang tadi semula kita perkirakan minggu kedua.
Minggu ketiga, dan tentu saja bisa bergeser, apalagi dengan kepulangan para jemaah haji.
Yang tentu saja ini harus kita perhitungkan sebagai bagian dari komunikasi risiko.
Kepada masyarakat karena Arab Saudi sendiri juga masih pandemi.
Dan juga orang-orang yang menunaikan ibadah haji juga negara-negara juga pandemi begitu, Pak.
Apakah vaksin yang saat ini beredar atau dosisnya masih bisa memberikan kerja yang efektif di tubuh?
Kerja imunitas yang efektif di tubuh dengan mutasi virus yang terus terjadi?
Ya, jadi mutasi virus yang terjadi ini salah satu karakteristiknya.
Adalah itu dia bisa immune escape, artinya itu menghindar dari suatu.
Nah, dengan menambah booster ya, itu harapannya adalah memberikan tambahan memorinya.
Agar antibodi yang terbentuk di tubuh manusia, di tubuh orang itu dapat lebih mengenali.
apa namanya, subvarian baru tersebut.
Apakah sudah ada perhitungan untuk melakukan booster yang berikutnya, artinya suntikan keempat?
Ya, itu salah satu.
Wacana dan perkiraan kita ke depan.
Manakala terjadi suatu prolong pandemi gitu, Mak ya.
Karena kan vaksinasi ini kan hanya berumur sekitar 36 dia akan turun.
Nah, sehingga kalau pandemi ini tetap berjalan, apalagi terjadi lonjakan-lonjakan kasus,
Maka setiap 6 bulan itu harus dilakukan.
Tapi untuk saat ini kita masih berpikir untuk booster pertama dulu, Pak ya.
Booster pertama yaitu suntikan ketiga ya, dan itu pun juga harus.
Digenjot lagi ya.
Pak Syahril, daerah mana sih yang capaian vaksin boosternya rendah?
Ya, yang masih tinggi, saya mulai dari yang tinggi dulu, Pak ya.
Itu ada sekitar 6 provinsi itu sudah di atas 50%.
Nah, sisanya itu di bawah 50%.
Yang paling rendah memang di salah satu provinsi kita, yaitu di Papua ya.
Kendalanya apa Pak terutamanya? Capaian booster rendah di
Karena kalau yang bagus cuma.
Enam provinsi itu kan berarti sisanya kendalanya cukup lumayan.
Ya, ini juga berkaitan dengan penduduk ya.
Artinya satu demografi juga menjadi alasan bagi rendahnya atau belum tercapainya cakupan 50% itu.
Nah, tentu saja dengan himbauan Bapak Presiden kemarin,
Kita diharapkan memberikan pemerataan kepada seluruh provinsi.
Agar semuanya bisa mencapai sampai
Lebih dari 50%.
Oke, dan pastinya ini dikembalikan lagi ke diri masing-masing untuk selalu menjaga protokol kesehatan, begitu ya Pak Syahril?
Ya, bersama-sama, Mbak.
Jadi saat ini kita tidak cukup hanya sendiri-sendiri.
Tapi juga harus semua yang pemangku kepentingan.
Itu harus mengawal, mengawasi.
Contohnya di tempat-tempat keramaian atau fasilitas publik.
Itu harus memberikan kepedulian dalam hal pengawasan protokol kesehatan.
Pengawasan Peduli Lindungi.
Yang merupakan bagian dari kita untuk melakukan pengendalian COVID ini gitu loh, Pak.
Jadi harus juga termasuk pemerintah daerah.
Saya kira harus melakukan ini bersama-sama.
Pak Syahril, Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan.
Pak Syahril, terima kasih banyak atas waktu Anda malam hari ini.
Semoga prediksi untuk peningkatan kasus tidak terjadi begitu ekstrim.
Kita sama-sama jaga. Terima kasih banyak, Pak Syahril.
Terima kasih.
Putri, salam sehat semua.
Sehat selalu, Bapak.